Salam sejahtera bagi kita semuanya.
Para rekan-rekan masyarakat Indonesia.
Para ekonom, para kawan-kawan media.
Dan tentu saja pemirsa yang kami hormati.
Di sini Perry Warjiyo, Gubernur Bank Indonesia.
Sedang berada di New York.
Dalam perjalanan ke Washington DC.
Untuk sidang IMF dan G20.
Di mana Indonesia menjadi presidensi G20.
Stronger. Salah.
Jalur keuangan dalam presidensi Indonesia.
Adalah digitalisasi sistem pembayaran.
Ini merupakan inisiatif global.
Untuk mendorong digitalisasi sistem pembayaran.
Bagi kemajuan ekonomi dunia.
Dan tentu saja kemajuan ekonomi Indonesia.
Inklusi ekonomi dan keuangan.
Tiga hal penting yang kita usahakan.

Mendorong, memperluas kerjasama antar negara dalam digitalisasi.
Sistem pembayaran.
Agar sistem pembayaran antar negara semakin lama.
Semakin cepat, mudah, murah, dan
indonesia bank indonesia sangat cepat pada menerima taraf dan sisi untuk jelajah bagian months terms and money amount of cash in this country
Dan juga standar nasional Open API (SNAP).
Satu bahasa untuk layanan sistem pembayaran.
Penguatan ekosistem digital banking, fintech, e-commerce.
Itulah menjadi salah satu kontribusi Bank Indonesia.
Dan itu juga menjadi salah satu kerjasama penting dalam digitalisasi sistem pembayaran.
Agenda-agenda itu kita majukan untuk kepentingan ekonomi global.
Dan tentu saja kepentingan ekonomi Indonesia.
Dan kepentingan ekonomi rakyat Indonesia.
Yaitu kerjasama untuk membangun prinsip-prinsip.
Dan juga kaedah-kaedah yang penting dalam meluncurkan Central Bank Digital Currency, CBDC.
Kerjasama telah banyak dibangun di antara bank bank sentral.
Juga di bawah Bank Indonesia, Bank for International.
Juga di bawah IMF.
Di bawah kepresidensi Indonesia di G22 ini.
Kita akan melihat berbagai aspek penting mengenai CBDC ini.
Baik dari sisi bank sentral.
Baik dari sisi pengembangan digital.
Dan terutama termasuk implikasi terhadap makro dan keuangannya.
Ini kita majukan untuk dan di bawah presidensi Indonesia G20 ini.
Di mana Bank Indonesia banyak berperan.
Nomor tiga adalah digitalisasi pembayaran.
Untuk semakin mendorong inklusi ekonomi dan keuangan.
Di Indonesia kita sudah banyak menggunakan digitalisasi pembayaran.
Untuk mendorong UMKM kita.
Mendorong ekonomi untuk kaum perempuan.
Mendorong ekonomi untuk milenial.
Dan ini kita juga gagas dan diperkuat dalam kerjasama internasional di bawah G20.
Dan juga di bawah Global Partnership for Financial Inclusion.
Digitalisasi pembayaran untuk inklusi ekonomi keuangan ekonomi rakyat.
Itulah tiga isu penting di bawah.
Salah satu dari enam agenda penting jalur keuangan.
Di bawah Indonesia Presidensi G20 tahun 2022.
Semoga Tuhan Yang Maha Kuasa memberikan keberkahan kepada Indonesia.
Dan kepada kita semua.
Perry Warjiyo, Gubernur Bank Indonesia dari New York.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.